Lila, kamu sama siapa ke sini? Kamu sendirian? Ya, sorry. Sita sayang. Mama.
Eh, ya.
Ma, Sita udah deg-degan, Ma.
Dikirain Mama nggak bakalan jemput Sita.
Sita, manggilnya Tante Lila aja ya.
Gak mau ah.
Sita mau manggilnya Mama aja.
Lagian kan Mama Sita udah nggak ada nih.
Ya, Nih.
Emangnya bener ya, Nik?
Katanya kalau Mama Sita itu putri tidur.
Kok tidurnya lama banget sih?
Jangan-jangan Mama Sita nggak bakalan bisa bangun lagi ya, Nih?
Sita, Sita nggak boleh ngomong begitu.
Suatu saat Mama Dewi pasti bangun, ya.
Kalau gitu selama Mama Dewi belum bangun, boleh nggak Sita manggil Tante Lila itu Mama?
Aku
kanamu tak mau go closely olla mama enek itu nek

Thank you.
Bye.
Teman-teman, kita godain yuk.
Bandel banget jadi anak.
Kamu jangan nangis ya.
Mereka tuh anak-anak bandel.
Kita main di dalam.
ayo kita masuk yuk
Siapa sih?
Diajarin apa sama orang tuanya.
Udah dong, Lara.
kan udah gak ada yang ngangin kamu lagi

sulit juga dia tuh

Loh, aku nggak nuduh. Cuman kamu lihat sendiri kan di makanan itu ada apa? Ada binatangnya.
Apa namanya kok bukan ancaman? Iya, Andre, tapi kan yang bikin makanannya kan bukan bos.
Jo, siapa tahu itu binatangnya nggak sengaja masuk ke situ. Ya udah bisa nggak sengaja. Cuman
Bisa juga sengaja kan? Ya sekarang gini aja, kamu tahu kan perasaan Bos Jos sama kamu dulu kayak
Gimana? Aduh, Andre, itu kan udah lama sekali. Udah lama banget, sekarang mah udah nggak lagi. Dulu juga.
Waktu Bosnya suka sama aku, dia nggak pernah maksa kok. Ya tapi tetep aja kalau enggak. Andre, aku tuh nggak mau.
Berantem soal hal kecil seperti ini. Ini tuh nggak penting. Ya aku juga nggak mau berantem. Kamu tiba-tiba
Mau makan. Udah, kalau kamu nggak mau makan ya nggak apa-apa. Ma, jangan pada berantem.
Sayang, mama sama papa nggak berantem kok. Kita cuma beda pendapat sedikit. Maaf ya, udah bikin kamu khawatir. Sayang, dengerin Papa. Mama sama
Papa itu nggak berantem kok, cuman.
Salah paham aja, bukan berarti juga papa sama mama itu nggak sayang. Ya. Maaf ya sayang, udah bikin kamu
Sita sayang sama Mama.
Sebentar lagi kebahagiaan kalian akan pergi, pergi jauh. Karena aku tidak akan membiarkan kalian.
Meluluhkan hati Mama lagi dan merebut semua yang sudah jadi milik Satria dan aku.
Lagi ah.
Tadi katanya Lara nggak mau.
Nggak mau, buat Om Gustaf aja.
Lihat-lihatan dari kemarin.
Suap-suapan kayak pengantin.
Memang lidahnya bisa minum stroberi?
Biasanya juga cendol.
Kamu tuh apa-apaan sih?
Kamu pikir kamu itu siapa?
Kamu itu cuma supir di sini.
Jangan deket-deket cicit saya.
Gak enak dilihatnya.
Eyang, jangan marahin Om Gustaf.
Eyang udah bilang berkali-kali kan sama kamu.
Jangan bergaul sama sembarang orang.
Lap mobil kek.
Mobil siapa kek?
Oh, jangan pergi. Lara mau
Om Gustaf ya. Jangan pergi.
Lara.
Lara nggak boleh sedih ah.
Nggak boleh cengeng.
Om Gustaf nggak ke mana-mana kok.
Usap cuma ke depan sebentar ya.
Lara, cepat masuk kamar.
Oma bilang masuk kamar.
Jangan bergaul sama orang aneh.
Nanti kamu makin aneh.
Tempat Om Gustafnya di sini.
Om Gustaf cuma ke depan sebentar.
Waktu Mbak Dewi sakit.
Mbak Lila itu adalah orang yang paling rajin untuk nyari perhatian dari mereka semua.
Tapi Mbak Dewi tenang ya.
Mbak Lila nggak tahu kok kalau aku ada di dekat Mbak Dewi.
Mbak Dewi adalah orang pertama yang bikin aku percaya kalau hidup aku itu masih punya arti.
Dan sampai kapan pun juga.
Aku akan bikin Mbak Dewi nggak pernah kehilangan arti hidup.
Makasih ya, Za.
Harusnya kan aku yang makasih sama Mbak, bukan Mbak yang makasih ke aku.
Tiap hari aku makan kayak gini.
Badan aku bakal cepat melar, bisa-bisa perutku tambah besar dan kandunganku kelihatan sama orang lain.
Enggak, enggak. Aku nggak bisa.
Mulai sekarang aku harus ngurangin porsi makan dan malah aku harus berhenti makan sekarang.
Biar aku nggak kelihatan kayak orang hamil.
Kamu sama siapa ke sini?
Sorry ya, aku duluan.
Masih ada kerjaan.
Ini makanan kamu belum habis loh, masih banyak. Masa kamu tinggal begitu aja?
Lu kalau nggak mau tanggung jawab, mendingan.
Gak usah didengar, Gustaf emang agak gila.
Mana saya bisa tinggal diem, Non, ngelihat Satria malah jalan enak-enakan sama Maya. Hah?
Ih, tuh kan tambah sakit.
Urusan lo apa sih ikut campur urusan gue?
Tapi emang bener kan, Non, kalau Satria yang ambilin Nonila?
Jangan tinggal diem dong, Non. Ini sama-sama.
Jangan sampai Nonila nanggung semua sendirian.
Enak aja dipikir dia siapa.
Gue mau nanggung sendirian kek.
Mau nanggung sama siapa itu bukan urusan lo.
Dan kalau emang bapaknya Satria?
Gue gak akan kawin sama dia kalau dia cuma kawinin gue karena kasihan.
Lo tau kenapa?
Karena dia cuma mau kawin sama Dewi.
ngerti gak sih lo
jangan lupa like share dan subscribe ya